Ratusan warga Selasa pagi dihebohkan penemuan hiu tutul.
Hiu sepanjang 4 meter yang sempat hidup ini akhirnya mati akibat terlalu lama terdampar.
Beginilah kondisi hiu tutul yang terdampar di perairan Desa Kroman Gresik Selasa pagi.
Hiu sepanjang 4 meter dengan berat sekitar 2 ton ini spontan menjadi tontonan ratusan warga setempat yang penasaran.
Karena banyak yang baru pertama kali melihat ikan berukuran raksasa ini.
Kali pertama hiu ini ditemukan oleh Bejo, seorang nelayan yang kebetulan mengantar penumpang kapal yang bersandar di sekitar perairan Kroman.
Saat ditemukan, hiu tersebut masih hidup walau terlihat lemas.
Namun ketika akan diselamatkan dengan ditarik ke laut, hiu tersebut sudah tidak bernyawa lagi.
Diduga hiu tewas akibat terlalu lama terdampar.
Antar jemput orang itu langsung kelihatan ikan itu, ikan hiu itu.
Langsung aku gandeng, dua perahu itu nggak muat, nggak kuat.
Langsung aku panggilkan anakku sama teman-teman tuh. Jadi perahu 4 yang gandeng.
Hingga kini bangkai hiu tutul masih dibiarkan di pantai.
Penemuan hiu tutul terdampar sering terjadi di perairan Gresik.
Tercatat sudah 4 kali hiu tutul ditemukan terdampar dalam kondisi mati.
Miftahul Arief, Gresik.